Saya lebih memilih angket karena persoalannya politis.
Karena kalau ke MK cuma 14 hari, angket 60 hari, MK.
Harus puas karena kerja sudah dilakukan, hasil sudah didapatkan.
Dan proses KPU kemarin manual berjenjang itu detail sekali.
Masing-masing punya hak untuk menyampaikan.
Bahwa target tidak tercapai itu evaluasi bersama.
Nasdemnya kan partai, Aminnya ini koalisi.
Dan saya mendukung Mas Anies maju ke MK.
Kalau memang didapatkan banyak fakta.
Walaupun saya lebih memilih angket karena persoalannya politis.
Karena kalau ke MK cuma 14 hari, angket 60 hari.
MK akan membuktikan fakta di lapangan, kalau angket politis.
Jadi kalau ada ucapan selamat dari Nasdem tadi malam tuh.
Iya, Nasdem punya kewenangan dan kemandirian.
Dan itu tidak masalah kalau menurut Mas Mardani.
Nah, saya tidak ingin mewakili Timnas Amin, nanti tanya sama Mas Dirman kayaknya.
Kalau buat saya sebagai orang PKS, wajar tiap partai punya kemandirian.
Saya yang dorong. PKS, Bang Muzamil setuju, banyak sekali yang setuju.
Kan teman-teman lagi komunikasi nih dengan khususnya teman PDIP.
Saya bilang jangan menunggu, kita mulai aja dulu.
Gulirkan dulu, nanti yang lain ikut.
Detailnya teman-teman Sekretariat Jenderal yang tahu, tapi saya pribadi.
Kalau ada kecurangan terbukti, kalau nggak ada juga terbukti.
Saya ketemu beberapa Mbak Lulu dari PKB, Mas Tobas.
Dan beberapa yang lain semangat sekali dengan hak angket.
Mungkin sebentar lagi. Kalau saya berharap.
Minggu besok ini udah ada yang gulirkan hak angket.
Berharap minggu ini dengan harapan setidaknya dalam masa sidang ini bisa diproses begitu ya?
Biar kita tahu demokrasi kita maju atau mundur. Saya Muhammad Syahreza.